Rekan-rekan media sekalian, baru saja kita melaksanakan rapat koordinasi yang dihadiri oleh Menkominfo, Kepala BSSN.
Kemudian dihadiri oleh Kabareskrim Polri, dan dihadiri juga oleh Deputi Komunikasi dan Informasi BIN, Kabais, Kapuspen.
Masuk Asintel Panglima TNI hadir dengan pokok bahasan adalah menjaga komunikasi dan informasi pasca pemilu 2024.
Sebagaimana yang sudah saya sampaikan seminggu yang lalu bahwa saat ini kondisinya adalah situasinya adalah kondusif dan aman.
Kita akan terus menjaga situasi ini, situasi kondusif dan aman ini sampai dengan berakhirnya pentahapan pemilu 2024.
Kami tadi membahas terkait dengan isu-isu yang mengemuka, khususnya adalah perbincangan di ruang publik tentang pemilu dan pasca pemungutan suara.
Saya menerima laporan dari
Berbagai pihak dalam rapat koordinasi ini adalah langkah-langkah antisipasi dan langkah-langkah yang telah diambil.
Dan langkah-langkah itu sudah dilakukan untuk apa?
Agar informasi yang beredar di media massa maupun di media sosial tidak mengganggu kondisi dan kondusivitas yang ada saat ini.
Dan pada kesempatan ini saya juga menghimbau kepada rekan-rekan media juga dapat ikut menyampaikan narasi-narasi yang baik dan menyejukkan tentunya.
Di samping itu juga mengajak rekan-rekan media untuk bersama-sama menangkal informasi palsu atau hoax.
Kondusivitas yang saat ini terus kita jaga.
Rekan-rekan media sekalian, selanjutnya saya akan memberikan kesempatan kepada Bapak Menkominfo untuk menyampaikan.
Terkait dengan informasi maupun gangguan-gangguan disinformasi atau konten-konten negatif atau hoax.
Kami persilakan Pak Menteri.
Dan memang menurut data-data suasana lebih baik dibanding pemilu 2000.
Dan juga yang paling yang agak vital ini adalah bahwa hampir 92% kebisingan ruang digital kita ini ternyata diisi para buzzer.
Karena itulah terakhir saya ingin menyampaikan di bulan baik dan sebentar lagi kita akan menyelenggarakan Idul Fitri.
Makanya temanya adalah kita juga bersama kementerian dan lembaga lainnya.
Yang terkait untuk juga mari kita sama-sama suarakan mudik ceria penuh.

Itu dari platform apa, media sosial apa, dan bentuknya seperti apa.
Dan tadi Bapak bilang 92% kebisingan berasal dari buzzer.
Ini narasi buzzernya yang seperti apa, Pak?
Yang mungkin dinilai provokatif.
Dan untuk Pak Menko.
Kemarin kan hasil KPU kan menargetkan tanggal 18 itu rekapitulasi.
Namun mundur sampai sekarang proses rekapitulasi belum selesai.
Kira-kira kendalanya itu apa yang dialami?
Dan mungkin Menko ada target tersendiri, Pak.
Ini landscape isu hoax terkait pemilu dari 17 Juli 2023 hingga 18 Maret.
Itu kan tahapan pemilu sudah mulai kan?
Sementara jumlah sebaran hoax itu mencapai jumlahnya adalah 3.235 hoax.
Karena isunya apa, judulnya, isunya nggak masuk akal.
Karena yang sisa itu 1.000 sekian itu nggak masuk akal.
Nah, soal apa ruang media kita.
Banyak di platform ini.
Termasuk dari mulai Google, Meta sampai TikTok.
Karena TikTok sendiri sudah lapor ke kami.
Sudah melakukan scrolling dan men-take down sendiri tanpa kita minta.
Dia men-take down termasuk Meta juga begitu.
Pertanyaan kedua, masih sesuai rencana.
Jadi jatuh tanggal 20 Maret.
Sekarang tanggal 19 berarti besok.
Ya, menjadi sesuai dengan rencana.
Saya lihat rekan-rekan media ini kok nggak ada senyum ya.
Situasi juga kondusif, aman.
Rekan-rekan media juga harus senyum.
Dan terus mengajak membuat narasi-narasi yang tenang dan menyejukkan.
Ya. Pak, pertanyaan lagi ya, Pak. Pertanyaan. Kan Dari mana? Nama dari mana?
Ini mengenai pemilu kan.
Kalau dari pantauan Pak Hadi dan jajaran dari pekan lalu sudah mengatakan.
Pasca pemungutan suara dalam kondisi kondusif Indonesia.
Nah, ini bagaimana dengan kondisi elit politiknya, Pak?
Kan karena juga yang bersaing di bursa pilpres.
Khususnya kan juga elit politik yang berada di sebagian pemerintahan nih.
Bagaimana komunikasinya untuk mereka melakukan konsolidasi?
Dengan melancarkan kedamaian yang pengen kita inginkan di negara ini, Pak.
Itu bagaimana, apakah sudah ada komunikasinya, Pak?
Dan apa juga didukung sama Menkominfo.
Secara umum sudah saya sampaikan minggu kemarin adalah.
Relatif kondusif dan aman.
Dan kita melihat bahwa bangsa kita adalah bangsa yang
Penuh dengan keramah tamahan.
Saya yakin setelah pemilu semuanya selesai.
Semuanya akan selesai, akan kembali lagi.
Biasa pesta demokrasi, hangat-hangat itu ada. Hangat.
Kalau nggak hangat bukan demokrasi.
Ini pesta demokrasi, jadi itu biasa.
Ya. Ya pasti.
Sudah saling, beliau-beliau sudah saling komunikasi.
Pak, Gita Irawan Pak dari tribunnews.com Pak.
Ini kan kemarin di sidang KIP, Komisi Informasi Pusat itu kan terbuka.
Bahwa ada kerjasama antara KPU dengan perusahaan teknologi swasta di luar negeri.
Nah, itu kan juga ada di satu sisi.
Juga ada isu-isu gitu, Pak.
Yang menuding atau mencurigai gitu, Pak.
Terkait dengan independensi dari data atau keamanan dari data kita sendiri di dalam Sirekap atau dari data KPU sendiri gitu, Bang.
Nah, kalau dari pemerintah itu sendiri, Pak.
Sejauh ini tuh juga ikut melakukan pengamanan.
Atau tidak sih Pak terkait dengan data-data yang di KPU atau server KPU itu sendiri gitu Pak?
Ya, untuk Sirekap sendiri saat ini juga masih berjalan.
Hanya grafik batang yang memang ada gangguan dan terus dilakukan perbaikan.
Dan untuk pencatatan suara.
Melihat bahwa Sirekap masih berjalan.
Kemudian untuk pengamanan, kita terus melakukan pengamanan.
Ada kepala BSSN juga terus melakukan pengamanan.
Pemantauan juga dari BIN juga kita pantau.
Semuanya sesuai dengan ini.
Dengan rencana dan semuanya masih berjalan dengan baik.
Masukan dari BIN, masukan dari BSSN, kemudian dari Bareskrim, dari Kominfo, semua menyampaikan aman.
Terakhir Pak, boleh nggak Pak?
Terakhir Pak, satu pertanyaan Pak.
Ya.
Masih ada 4 provinsi yang sedang direkap gitu.
Dan dari KPU sendiri kan menargetkan nanti selesai sebelum sahur, kemudian diumumkan dan ditetapkan gitu, Pak.
Nah ini kan kalau waktunya itu sahur kan nggak semua masyarakat Indonesia itu sahur ya Pak ya.
Kalau dari pemerintah ada masukan nggak sih Pak ke KPU, lebih tepatnya diumumkan langsung atau menunggu besok gitu supaya semua masyarakat Indonesia bisa menyaksikan gitu.
KPU terus berupaya untuk tepat waktu tanggal 20 ya.
Tentunya upaya-upaya untuk menghadapi kendala-kendala itu KPU sudah memiliki cara. Ya.
Kita doakan saja semuanya lancar.
Tanggal 20 tepat waktu diumumkan hasil pemungutan suara pemilu.